Anak di bawah umur asal Sambas, Kalimantan Barat Sabtu sore dijemput oleh pemerintah daerah Pontianak untuk dikembalikan ke rumah orang tuanya di Sambas.
Sebelumnya, Polres Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara menyelamatkan kedua belas anak di bawah umur tersebut di Pelabuhan Tanjung Priok pada 2 Agustus 2016 dan dititipkan di rumah aman di Jakarta Timur.
Kedua belas anak di bawah umur tersebut kesemuanya anak perempuan yang masing-masing berumur sekitar 12 hingga 17 tahun.
Rencananya ke-12 anak di bawah umur ini akan dipekerjakan di pabrik konveksi di kawasan Jakarta Barat.
Menurut Kepala Panti Neneng Haryani dalam jumpa pers Sabtu sore, selama berada di rumah aman di kawasan Cipayung, Jakarta Timur, pihak Kepala Panti sudah memeriksa tidak ada tindakan kekerasan terhadap ke-12 anak tersebut.
Selama kurang lebih 1 minggu dari sejak tanggal 2 Agustus sampai saat ini, anak tersebut sudah mengikuti kegiatan-kegiatan yang dilakukan di LPSA PSMP Handayani ini.
Kegiatan-kegiatan yang bersifat bimbingan fisik, sosial, dan mental, dan juga pemeriksaan secara psikis oleh social worker dan oleh psikolog yang ada di kami. Ke-12.
Anak tersebut dibawa dari Sambas ke Jakarta tanpa surat izin tertulis untuk bekerja.
Pemilik konveksi sekaligus perekrut ke-12 anak di bawah umur ini bahkan tidak membayar upah dengan layak.
Tidak ada tunjangan kesehatan dan melanggar undang-undang ketenagakerjaan.
Modusnya itu mengambil anak-anak di bawah umur dari wilayah Kalimantan, kemudian dipekerjakan di daerah Jakarta.
Dari informasi tersebut, kami kemudian menindaklanjuti dengan melakukan operasi ataupun razia terhadap kedatangan kapal-kapal penumpang yang melewati.
Kepolisian masih memeriksa seorang pelaku yang diduga sebagai penanggung jawab terhadap ke-12 anak di bawah umur tersebut.
Dan untuk mengetahui perkembangan kasus eksploitasi dan perdagangan anak di bawah umur ini,
Melalui sambungan telepon kita telah terhubung dengan Kasat Reskrim Polres Pelabuhan AKP Victor Inkiriwang.
Selamat pagi, Pak Victor.
Sebenarnya kronologi penyelamatan belasan anak yang diduga menjadi korban eksploitasi anak ini?
Ya, selamat pagi, Mas.
Baik, untuk kronologinya yang kami ungkap terhadap mempekerjakan anak di bawah umur, ada 12 anak.
Awalnya itu sekitar bulan Juli kami mendapatkan informasi bahwa adanya kegiatan ya pengiriman beberapa anak di bawah umur untuk dipekerjakan di Jakarta. Di hasil ini, penyelidikan ini kami kemudian tindak dengan melakukan razia, melakukan pencarian untuk pihak-pihak yang terduga.
Terkait dengan kegiatan ilegal ini. Kemudian pada tanggal 2 Agustus 2016, jam 1 dini hari, kami melakukan pemeriksaan di Pelabuhan Pelni, Pelabuhan Tanjung Priok. Kemudian pada kegiatan ini kami menemukan ada 19 orang yang kami curigai awalnya merupakan anak di bawah umur yang akan dipekerjakan di daerah Jakarta. Kami melakukan pemeriksaan.
Pemeriksaan identitas diri maupun barang-barang yang dibawa. Dari pemeriksaan tersebut kami mengetahui bahwa 12 orang adalah anak di bawah umur. Kemudian kami bergerak cepat, kami kemudian mengamankan pelaku atau yang bertanggung jawab.
Pengiriman 19 orang ini kami periksa intensif dan kami dapatkan keterangan bahwa positif terhadap 19 orang ini.
Di mana 12 orang anak ini memang dipekerjakan di salah satu home industry daerah Jelambar, Jakarta Barat.
Ya, Pak Victor, setelah 12 anak ini diselamatkan, bagaimana dengan pemilik konveksi?
Sanksi seperti apa yang akan diberikan pihak kepolisian untuk mereka?
Ya pasti Mbak. Jadi kami mengenakan undang-undang ketenagakerjaan terhadap salah satu pihak yang bertanggung jawab.
Yang merupakan pemilik juga home industry konveksi ini dengan inisial BSD.
RI nomor 13 tahun 2003 tentang ketenagakerjaan.
Saat ini kami dalam proses penyidikan terhadap terduga ini yang bertanggung jawab.
Sementara anak-anak di bawah umur ini sudah kami amankan ke bekerja sama dengan pemerintah.
Dinas Sosial. Kemudian kami juga sudah bekerja sama dengan pemerintah Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat.
Sampai hari ini kami masih bekerja untuk memaintain anak-anak ini.
Supaya mereka bisa mendapatkan kenyamanan, bisa kemudian bertemu kembali dengan keluarganya.
Dan bisa menjadikan perhatian bagi pemerintah tentunya untuk dapat memberikan kehidupan yang lebih baik.
Maupun jaminan keselamatan dan keamanan bagi anak-anak ini. Baik.
Terima kasih Bapak AKP Victor Inkiriwang, Kasat Reskrim Polres Pelabuhan atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Today. Ya. Ya, jadi tadi ada kurang lebih 12 anak di bawah umur yang dipekerjakan di sebuah konveksi di kawasan Jelambar, Jakarta Barat. Ya, Sepertinya kesadaran kita juga harus melaporkan apabila kita mendapati anak-anak di bawah umur dipekerjakan karena ini melanggar undang-undang. Tentunya ini juga.